Warga kawasan Simpang Kawat, Kecamatan Kota Baru, Kota Jambi pada Minggu pagi.
Dihebohkan dengan penemuan sesosok mayat laki-laki tergeletak di semak belukar di
Sebuah lahan kosong. Di lokasi kejadian, polisi menemukan karung berisi kaleng dan
Kardus bekas yang terletak di dekat tubuh korban. Polisi yang datang ke lokasi langsung
Memasang garis polisi. Dari hasil penyelidikan sementara, korban merupakan seorang pemulung.
Untuk sementara warga Taman Rimba, daerah Taman Rimba. Ada tanda-tanda kekerasan? Belum ada. Untuk penyelidikan lebih lanjut, mayat korban langsung dievakuasi ke rumah
Sakit Bhayangkara Jambi untuk dilakukan visum.
Saat ini pihak kepolisian masih mendalami kasus ini.
Bukti nih, banyakan nih. Saksi, Benar ada. Tuh. Ada nih ya. Jeng jeng jeng jeng. Lebih dari tiga.
Ekor buaya ditemukan warga di bantaran Sungai Citanduy, Kabupaten Pangandaran pada Minggu pagi.
Kemunculan buaya ini diketahui oleh nelayan yang akan mencari ikan menuju muara. Awalnya
Warga hanya melihat satu ekor buaya dengan panjang sekitar 2 meter.

di pinggir sungai namun kemudian
Muncul beberapa buaya lain dari sungai.
Dengan ukuran berbeda.
Emang sering ditemukan itu?
Sering, sering sekali.
Itu hampir kadang kalau lewat mungkin.
Tiap hari, ya mungkin ada tiap hari.
Ukurannya besar apakah kecil?
Sekitar 2 meter, semeter setengah.
2 meter lah, nggak jauh.
Biasanya di darat apakah
Di darat berjemur.
Menurut nelayan yang ditemukan baru 3 ekor.
Namun warga meyakini ada lebih dari 3 ekor.
Apalagi di daerah yang mendekati muara.
Namun kemunculan buaya yang jarang terjadi ini.
Membuat sebagian warga resah.
Apalagi banyak aktivitas yang dilakukan di sungai.
Seperti memancing, mencuci, dan mandi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.